Setiap makanan yang kita konsumsi sehari-hari memiliki bermacam-macam kandungan gizi yang penting.
Bagi tubuh. Salah satunya karbohidrat. Karbohidrat adalah senyawa yang menyediakan energi bagi tubuh.
Dalam bentuk kalori. Contoh karbohidrat yang biasa kita konsumsi adalah nasi putih, bihun, tepung yang.
Diolah menjadi beragam kue dan roti hingga singkong dan sumber karbohidrat kompleks. Namun
Karbohidrat juga kerap dituding sebagai penyebab kegemukan dan menjadi pemicu timbulnya diabetes.
Ica sempat menjalani diet rendah karbo selama setahun. Salah satu yang ia kurangi adalah nasi.
Alasan kesehatan menjadi latar belakang Ica menjalani diet rendah karbo. Keluhan fisik justru
Muncul saat Ica berhenti menjalani diet rendah karbo. Sempet sih, karena badannya udah lama nggak di.
Banyak gula, asupan gula sedikit gitu ya. Jadi memang pertama kali rash badannya parah gitu, terus sempat.
Justru jadi kelayangan karena tiba-tiba gula darahnya kayak naik.
Karena kan udah stabil, emang aku nggak ada diabetes.
Cuman jadinya memang jadi lebih apa ya, sempat yang jadi lebih cepat pusing memang. Jadi.
Sementara itu alasan penampilan jadi alasan Sinta menjalani diet rendah karbo.
Saya yang pasti waktu itu lemes.
Terus badan kok rasanya ringan.
Terus ada kepala pusing lah segala macam kayak gitu.
Tapi berangsur gitu kan.
Mulai terbiasa, terbiasa, terbiasa.
Akhirnya juga oke.
Diet ekstrim dengan mengurangi secara gratis karbohidrat dalam keseharian kita.
Tidak dianjurkan oleh dokter gizi.
Diet rendah karbohidrat dapat menimbulkan beragam efek samping.
Yang patut diwaspadai mulai kelelahan, pusing, hingga sulit berkonsentrasi.
Nah, kita selalu harus menganut diet dengan gizi lengkap dan seimbang.
Ingat ya, gizi lengkap dan seimbang.
Artinya tidak bisa ekstrim, tidak bisa.
Oh, karbohidratnya saya turunkan sampai menjadi 0 atau cuma 20 atau cuma 50 gram.
Tubuh kita tetap membutuhkan karbohidrat minimal.
Nah, sebenarnya berapa gram karbohidrat yang dibutuhkan pria atau wanita dewasa per hari?
Dokter Gizi Ida Gunawan mengatakan kebutuhan karbohidrat pria dan wanita dewasa hampir sama.
Kebutuhan karbohidrat dalam satu hari kira-kira antara 45 hingga.
Namun perlu diingat bahwa karbohidrat juga bisa ditemukan pada sayur, buah, kacang-kacangan, hingga tahu tempe.
Baru sisanya adalah karbohidrat kompleks yang ditemukan pada makanan berserat seperti nasi, singkong, dan ubi.
Diet sehat dengan gizi seimbang memang pilihan tepat bagi Anda yang ingin tetap berpenampilan menarik dan juga menjaga kebugaran.